Nah, ini kita coba kita bergeser ke Eropa. Tahu daerah yang terkenal dengan kastilnya?
Eropa itu banyak yang terkenal dengan kastil, ada Rumania. Tapi yang paling saya ingat itu ialah tempat syutingnya ini ya kalau nggak salah Triple X, Ceko.
Dan juga film Indonesia salah satunya.
Surat dari Praha.
Tentang THR bukan?
Jadi kita langsung saja ke Praha untuk mengetahui bagaimana suasananya.
Ya, langsung saja di sana ini sudah ada warga.
Ini langsung saja untuk mengetahui, dipotong tiba-tiba.
Tiba-tiba nih ya.
Sebenarnya ini duta besar Indonesia untuk Cekoslovakia sudah ada di sana ya, Aulia Aman Rahman di Praha.
Pak Aulia, assalamualaikum. Selamat pagi dari Jakarta.
Raja.
Siap.
Kami alhamdulillah baru satu jam yang lalu melaksanakan batalan puasa.
Satu liburan teko.
Berarti itu adalah jam 3 waktu Jakarta.
Oh, baru berbuka puasa Pak ya.
Berapa jam sih Pak puasa di sana?
Akan kuasa jam.
Jakarta, Selasa, itu kira-kira menunggu 5 jam.
Untuk orang Indonesia memang memerlukan suasana bersih.
Dan
dan juga min
dan juga min

sebutnya sekarang juga nayongter puri
Risiko. Kita tahu.
Cukup bersahabat dengan hubungan negara.
dengan para sekelopfah disana
Indonesia, KBRI Ceko, dan rakyat Indonesia di sini mengucapkan selamat ulang tahun kepada Bapak Presiden kita.
Semoga Bapak Presiden kita panjang umur dan sukses selalu memimpin bangsa Indonesia ke depan lagi gitu.
Baik, baik Pak Aulia, di sana kan umat Muslim merupakan kaum minoritas begitu. Bahkan
Masjidnya saja hanya ada beberapa yang menyediakan masjid di Ceko. Ini bagaimana?
Tantangan untuk menghadapi tantangan tersebut komunitas Muslim di Ceko sana, Pak? Ya, di sini kan memang minoritas sekali Islam. Ya. Jadi negara-negara Islam, negara-negara UKI, negara-negara Asia itu selalu di antara diplomat-diplomat itu mengadakan iftar. Kemarin kami
Di situ di Malaysia. Indonesia juga dua kali mengadakan buka puasa dengan.
Khususnya mengenai penganut-penganut agama Islam diberikan kesempatan.
Di samping itu juga tantangan juga kuat.
Karena lamanya 19 jam, juga permukaan.
Masjid juga ada pergi dengan masjid untuk melaksanakan.
Tarawih juga dilaksanakan.
Dan juga cukup aktif kedutaan kita di Ceko.
Untuk melaksanakan apa namanya.
Silaturahmi dengan masyarakat Depok.
Melakukan tarawih bersama dan juga.
Kita teringat kepada pembukaan juga.
Kolak, ada ini semua makanan-makanan Indonesia gitu.
Baik, terima kasih Pak Aulia Aman Rahman.
Duta Besar Indonesia untuk Ceko.
Ini dia menggambarkan tadi.
Bagaimana di sana juga umat Muslim Indonesia bersemangat ya.
Bersemangat, saling menghormati.
Ada sedikit gangguan teknis begitu.
Tapi kita tetap mendapatkan pesannya.
Bahwa toleransi masih datang.